Dan untuk membahas lebih lanjut tentang gejala happy hypoxia pada pasien COVID-19, kita sudah terhubung dengan dokter spesialis paru RSUP Persahabatan, Dr. Erlina Burhan.
Semoga dalam kondisi sehat ya dok ya.
Dok, sebenarnya apa sih happy hypoxia ini dan mengapa dapat terjadi pada pasien COVID-19?
Apakah sebenarnya ini penyakit yang baru muncul karena adanya COVID atau sudah ada sejak dulu tapi baru kemudian ramai diperbincangkan karena ditemukan pada pasien COVID-19?
Ya, baik, terima kasih.
Jadi happy hypoxia ini bukan satu penyakit, tapi satu kondisi yang kita temukan pada pasien-pasien COVID.
Kenapa ini terjadi?

Ingin menerangkan dulu tentang hipoksia.
Hipoksia adalah artinya tekanan oksigen di dalam darah itu di bawah normal.
Dan biasanya normalnya karena suatu penyakit terjadi hipoksia, maka
Tubuh akan mengirim sinyal ke otak untuk membuat orang itu bernafas lebih cepat.
Oke, dokter, izin sebentar dokter, maaf saya harus potong sedikit.
Ini boleh dinonaktifkan speakernya dokter agar kita lebih mudah berkomunikasi.
Siap, terima kasih.
Laptop ya?
Ini saya sudah matikan volumenya.
Apakah sudah jelas?
Sudah jelas, dokter.
Jadi dalam kondisi bukan COVID tapi penyakit lain.
Bila terjadi hipoksia, maka akan ada sinyal ke otak untuk membuat.
Kemudian otak akan memerintahkan sistem respirasi untuk bernafas lebih cepat.
Jadi orang akan bernafas cepat dengan tujuan akan banyak oksigen yang masuk.
Jadi orang akan kelihatan sesak karena dia bernafas cepat.
Tujuannya untuk oksigen banyak masuk untuk dapat meningkatkan.
Kadar oksigen dalam darah.
Tetapi, nah ini adalah COVID ini sesuatu penyakit baru dan juga banyak sekali yang tidak kita ketahui.
Dan sekarang kita tahu ada lagi keanehan dari COVID ini, yaitu.
Yaitu bahwa karena proses inflamasi atau proses infeksinya demikian luas.
Suatu marker inflamasi.
Yang membuat terjadi kerusakan sistem dari sinyal, memberikan sinyal ke otak.
Sehingga otak tidak tahu kalau terjadi hipoksia.
Sehingga tidak ada perintah atau pengaturan dari otak kepada sistem pernafasan untuk bernafas cepat.
Atau orang terlihat tersengal-sengal begitu.
Lalu apa dampaknya dok bagi pasien COVID-19 ini?
Dampaknya adalah bahwa darah-darah yang kekurangan oksigen itu melalui jantung akan disebarkan ke seluruh organ.
Sehingga dengan demikian organ juga akan kekurangan oksigen.
Dan ini akan merusak organ.
Dan lama-lama akan terjadi kondisi yang berat ya.
Dari sistem pernafasan mungkin akan terjadi gagal nafas.
Sehingga perlu ventilator.
Sementara organ lainnya juga sudah mengalami kerusakan.
Dan ini akhirnya bisa menimbulkan kematian.
Melihat bahayanya ini kan bisa sampai menyebabkan kematian ya dok ya.
Lalu gejalanya seperti apa sih dok sebenarnya untuk mengetahui apakah seseorang itu terserang hypoksia?
Jadi kita harus memeriksa kadar oksigen dalam darah. Ya.
Yang mudah adalah memakai.
Tanpa mengambil darah.
Tapi hanya menempelkan alatnya di jari.
Dan kita bisa melihat saturasi oksigen.
Tapi yang terbaik adalah mengambil darah.
Dan melakukan analisis gas darah.
Dan kita tahu tekanan oksigen di darah seberapa besar. Ya.
Tapi kalau untuk mengenalnya dalam kondisi sehari hari bagaimana, dok?
Apakah artinya kita harus rajin mengecek begitu kadar oksigen dalam darah?
Ada cara lain tidak dok yang bisa dikenali secara kondisi sehari hari?
Karena kan tidak mungkin ya kita harus selalu mengecek secara berkala seperti itu.
Jadi begini, kalau pasien terkonfirmasi COVID,
Seharusnya kita kemudian atau dokter menentukan ini dia bergejala.
Gejalanya ringan, sedang, atau berat.
Itu salah satu parameternya adalah dilihat dengan foto ronsen.
Kalau di foto ronsen terlihat ada.
Gambaran pneumonia, maka sebaiknya pasien dirawat.
Dan kalau saat dirawat kemudian tim medis akan tahu bahwa ini ada hipoksia atau tidak.
Jadi jangan hanya melihat, oh pasiennya bagus-bagus saja.
Masih bisa teleponan, masih bisa dada-dada, masih bisa senyum-senyum.
Padahal ya itu yang dia seolah-olah happy.
Padahal dia hipoksia.
Karena sebetulnya di dalam kelainannya sudah luas.
Lihat kondisi ini, itulah pentingnya kita selalu melakukan testing ya dok ya terhadap COVID-19.
Jadi jika memang dinyatakan positif, bisa kemudian dilakukan pengecekan secara utuh begitu.
Termasuk di antaranya foto ronsen jika nanti ternyata ada kelainan di paru-parunya.
Bisa juga dicek kadar oksigen dalam darah untuk mengantisipasi atau mencegah dari happy hypoxia ini.
Tapi saya juga ingin menyampaikan kepada publik jangan terlalu khawatir atau panik.
Terutama yang nanti dihubungkan dengan OTG.
Karena kalau OTG tanpa gejala itu biasanya adalah tidak ada kelainan di paru biasanya.
Jadi memang parunya bersih, tidak ada gejala yang lain, tapi positif, itu nggak apa-apa istirahat di rumah.
Dan kemudian minum vitamin dan lain-lain.
Nggak perlu juga kemudian orang beramai.

Terima kasih banyak Dokter Erlina atas waktunya dan informasinya kepada kami di sini di CNN Indonesia Connected.